Geng motor mengeroyok seorang anggota kepolisian sektor Cilandak, Jakarta Selatan, Kamis dini hari.
Saat itu polisi tersebut berupaya membubarkan balap liar di Jalan TB Simatupang, Cilandak.
Sebuah video yang beredar di media sosial memperlihatkan seorang polisi dikeroyok sekelompok orang bersepeda motor.
Sementara beberapa orang lain menyerang polisi lain yang juga berada di lokasi.
Polisi akhirnya melepaskan tembakan ke udara dan kelompok ini pun bubar.
Peristiwa terjadi pada Kamis dini hari di Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan.
Menurut seorang saksi, di tempat ini biasa berlangsung balap kendaraan bermotor pada malam hari.
sebelumnya polisi mengeroyok seorang anggota kepolisian sektor cilandak jakarta selatan kamis dinihari